Terkait kerusuhan sepak bola di Malang, Jawa Timur,
Presiden Joko Widodo memerintahkan agar evaluasi secara menyeluruh.
Presiden juga memerintahkan Kapolri.
Menginvestigasi tragedi ini.
Selain itu, PSSI juga diminta menghentikan Liga 1.
Sampai waktu yang belum ditentukan.
Saya menyampaikan duka cita yang mendalam.
Atas meninggalnya 129 orang.
Saudara-saudara kita dalam tragedi sepak bola.
Di Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Saya telah meminta Menteri Kesehatan dan Gubernur Jawa Timur.
Untuk memonitor khusus pelayanan medis.
Bagi korban yang sedang dirawat di rumah sakit.
Agar mendapatkan pelayanan terbaik.
Saya juga telah perintahkan kepada Menpora.
Kapolri dan Ketua.
Umum PSSI untuk melakukan evaluasi menyeluruh.
Tentang pelaksanaan pertandingan sepak bola.
Dan juga prosedur pengamanan penyelenggaraannya.
Khusus kepada Kapolri.
Saya minta melakukan investigasi.
Dan mengusut tuntas kasus ini.
Untuk itu, saya juga memerintahkan PSSI.
Untuk menghentikan sementara.
liga satu sampai waktu yang belum ditentukan
Satu sampai.
Evaluasi dan perbaikan prosedur pengamanan dilakukan.
Saya menyesalkan terjadinya tragedi ini.
Dan saya berharap ini adalah tragedi terakhir.
Sepak bola di tanah air.
Jangan sampai ada lagi tragedi kemanusiaan seperti ini.
Di masa yang akan datang.
Dan rasa persaudaraan bangsa Indonesia.
Harus terus kita jaga bersama.